Dari mana nih, Mirna? Tuh, mobilnya tadi Mirna rayu. Runi baik kok. Aduh.
Oh, saya kirain ngambek beneran. Ternyata Mbak Mirna nggak ngambek ya. Enggak, emang harus.
Dibaikin, dielus-elus gitu, dipuji-puji dikit. Gimana sih yang punya mobil masa nggak tahu? Iya.
Kalau begitu, aku bisa usaha lagi sekarang. Iya dong. Tapi kuncinya. Oh iya, kunci. Iya. Nah, nih kuncinya. Oke, Mami. Udah nggak kerja, asik ya pacaran, bagus.
Udah Nyonya, sekarang ini dia tanya aja nih, siapa yang nyuruh dia maling? Aku jelasin, Non.
Bahwa aku ini hanya
Udah jelas, udah jelas. Lu nggak bisa diam ya? Bukan masalah nggak bisa diem. Ini udah gede.
Dulu aku mau jelasin dulu. Ngomong apa? Ah, begini Bu, sebenarnya aku ini hanya disuruh. Nah, tuh kan disuruh, Bu. Saya yakin disuruh.
Sebenarnya aku disuruh sama orang yang punya nama depan inisial.

Itu Tom. Inisialnya O. Oh, iya. Oh, Nani Keke. Nah, ini. Ini yang nyuruh. Nggak ada lagi. Inisial O. Nah. Kang Odang. Oh, Oni, ah. Nah. Oni.
Nyuruh-nyuruh? Terus terang saja, Nyonya. Niat saya itu baik. Nyonya tahu sendiri, Nyonya terlalu baik hati.
Sama si Tom ini. Nyonya harus tahu kerjaan si Tom itu nggak bener. Kerjanya cuma bisa tidur.
Nggak bener dari mana? Orang udah jelas-jelas gua kerja bener. Lu aja yang nggak bener. Oh, ini itu.
Tom Oni itu pinginnya kau ini lari semua, kau ini dipecat begitu. Oh, Kamu pasti sirik karena dia gajinya. Jadi
Kenapa kamu mesti sirik? Gaji kamu kan lebih besar. Gaji kamu 4 juta 10 bulan. Nyonya, udah jangan banyak ngomong. Ini orang udah nggak benar. Mau
Nyingkirin orang itu hal yang tidak baik. Gampar aja udah.
Ngagetin aja. Mirna udah di sini aja. Ya.
Iya, soalnya aku kan sekarang jadi supir. Iya.
Terus mobil yang itu gimana? Biarinlah, ntar juga balik lagi. Tapi sedih juga sih, biasanya.
Dia sejam balik lagi. Sekarang udah tengah hari dia nggak balik-balik.

Aku jadi sedih. Jangan nangis. Nanti aku juga nangis. Ya udah nggak usah nangis, kan yang sedih aku.
Maaf, kamu nggak ngambek kan?
Kamu sih lagian aku yang nangis kok kamu tambah kenceng.
Aku juga sayang sama Mirna.
Ya udahlah, nggak ada si Rudi juga kan kita bisa jalan-jalan pakai mobil ini. Kamu mau kan?
Naik mobil ini? Iya. Jalan-jalannya ke mana?
Ya muter-muter aja di komplek ini.
Tapi aku boleh nggak megang tangan kamu?
Woi, ketahuan. Ketahuan sekarang belangnya kamu sudah.

Apanya yang ketahuan sih lu? Ikut campur aja urusan orang.
Ditugasin sama nyonya apa? Kamu teh disuruh belanja.
Disuruh belanja kamu teh, ini malah pacaran begini.
Siapa yang pacaran?
Ini pegang-pegang tangan. Biasanya kan lu megang setir.
Enak aja lu kalau ngomong. Udah ini urusan anak muda nih.
Udah, sekarang begini. Kamu harus mempertanggungjawabkan perbuatan kamu sekarang juga.
Lu orangnya begini.
Begini kenapa? Ayo ikut, cepat.
eh bukan begini
Jangan pegang-pegang pacar gue. Tangan lu. Kalau mau bawa gue, bawa gue aja, nggak usah pegang.
Keranjang sama, muka sama keranjang sama. Ayo ikut.
Alah, mobil mah nanti belakangan, urusan nanti.
Begini Nyonya, bos. Ini si Tommy sudah ketahuan belangnya. Sudah ketahuan belangnya.
Dia bukannya kerja, tapi dia malah pacaran sama si Mira.
Eh, Mirna itu laki-laki atau perempuan?
Normal. Iya, laki-laki pacaran sama perempuan itu normal.
Yang nggak normal kalau dia pacaran sama kamu.
Saya juga nggak mau.
Masa kantong kresek saya pacaran.
Tom, berarti duit yang dikasih dari mami lu buat pacaran sama si Marni ya? Betul. Oh, iya.
Enggak, lupa tadi.
Nih, tuh kelakuannya tuh. Ah.
Ya udah sayang, jangan marah-marah. Sekarang Mami terserah kamu aja deh.
Kalau kamu mau pecat ya udah kamu pecat.
Yang bener, Mi.
Jam segini, hari ini, menit ini, kamu Junet.
Hah? Saya dipecat.
Oh, gampang Nyonya kalau masalah itu. Nanti saya bayar. Tapi uangnya udah saya titipin Nyonya.
Hei, Rudi, kamu tuh ke mana aja sih?
Rudi, jangan marah, Rudi, jangan marah ya. Rudi sayang, kamu jangan marah.
Kalau kamu marah nanti
Katon sedih. Kamu.
Pulang ya Rudi ya, sayangnya. Nggak mempan dimarahin.
Rudi maunya disayang ya?
Ya udah kalau gitu Bibi ikut pulang ya.

Cakep. Wah.
Harus nurut.

Cakep, Rudi udah nggak marah lagi ya. Kita pulang ya, Rudi ya. Pulang ya. Yuk, pulang ya. Yuk, kita pulang ya ke kakak Tom ya. Yuk. Ya. Tuh, Rudi jangan ngambek. Rudi jangan ngambek.
Mana gue dipecat.
Mana si Rudi nggak balik-balik lagi.
Apes deh gue.
Ada aja ya hidup.
Aku nih, kenapa sih sedih terus?
Mendingan makan, Tom, daripada sedih terus. Kan ada Misye.
Pergi nggak? Pergi nggak? Pergi nggak?
Hah? Pergi nggak?
Saya acak-acak lagi, saya acak-acak.
Kasar-kasar, lu nggak tahu orang lagi pusing, lagi emosi.
Ganggu aja lu, saban hari ganggu mulu.
Ganggu mulu. Kan love you, Tom. Love you, love you.
Ada aja.
Itu si Rudi kan?
Sama siapa dia?
Hah, ternyata sama Mirna.
Runi baik kok, nggak jelesan.
Oh, saya kirain ngambek beneran.
Ternyata Mama Mirna nggak ngambek ya.
Enggak, emang harus dibaikin, dielus-elus gitu, dipuji-puji dikit.
Gimana sih yang punya mobil masa nggak tahu?
Kalau begitu, aku bisa usaha lagi sekarang.
Udah nggak kerja, asik ya pacaran, bagus.
Pinter kamu ya, pinter kamu ya. Selama ini jadi kamu bohongin saya.
Berarti bener ya kamu cuma pacaran kerjanya nggak bener. Udah saya
Gaji 2 juta, udah saya kasih kasur 2 juta, masih aja begini. Sekarang nggak ada karena kamu belum bayar.
Saya cita mobil ini.

Malu-malu dong sama cewek pacaran jalan kaki.
Ketumbar Mesir.
Enggak, Mami.
Kita mau ke puncak dong.
Mami.
Kok si Rudi mau-maunya sih dibawa?
Ini cantik soalnya.
Gimana dong kalau begini?
aku gak punya pekerjaan lagi
pak katong jangan sedih dong nanti mirna ikut sedih
Nanti Mira ikut sedih. Ya.